sampai jumpa di video selanjutnya
Karena dia. Kalau Mami mau Kevin cepat sembuh, Mami harus biarkan Asma tetap di sisi Kevin. Karena
Ketabahan dan juga keselamatan ya Allah dalam.
Jalani hidup ini. Dan tolong ya Allah, jaga dan juga sembuhkan.
Kevin. Amin. Rabbana atina fid.
Sama laki-laki lain, Kevin. Namanya juga.
Terus perempuan seperti apa Kevin? Sampai sekarang belum pulang juga dia. Ya, berarti Asma teh emang udah gak peduli lagi sama Mas Kevin. Serah, mau Asma peduli.
Aku tetap akan peduli sama Asma. Tuh, Ngapain? Udah turun aja, Asma. Turun, turun. Udah turun aja. Ih, kok aduh, kenapa turun di sini? Ayo masuk, masuk. Asma! Men, kayaknya gua kenal dia.
Men. Iya, gua tahu dia. Makanya lu jangan macem sama dia. Udah. Ambil pisau aja.
Tadi doa, ya Allah, mohon pertolongan ya Allah. Ya.
Abah teh tinggal di dieu?
Beda ya sama rumahnya yang Kevin ya?
Ih, si Abah.
Asma, ini minum dulu. Kamu pasti capek kan?
Ya ampun, kutu.
Hamba teh di sini bukannya tamu.
Kamu kan bisa ngambil sendiri.
Tadi kamu Asma gimana caranya ketemu sama si Restu teh?
Terus siapa tuh dua orang yang ngikutin kamu teh?
Sok lah.
Apa
Aduh, ampun.
Yang nggak tahu diri itu kamu.
Sudah tahu si Asma tidak tahu jalan.
Masih kamu suruh beli dia sop buntut sampai tersesat.
Itu pilihan dia sendiri.
Saya sudah menyuruh sopir membeli sop buntut.
Kamu jangan bohong lah.
Saya udah tahu semua dari Asma kenapa dia harus beli sop buntut.
Saya udah tahu.
Yang pembohong itu dia, bukan saya.
Saya nggak ada alasan untuk bohong.
Jangan sembarang nuduh.
Anak saya itu masih mengenal sholat, masih mengenal ngaji.
Jadi tidak mungkin berbohong.
Udah atuh, Abah.
Abah teh udah janji.
Abah teh datang ke sini gak mau marah-marah.
Kan mau nganterin Asma.
Yang bikin Abah marah tuh makhluk ini.
Kamu sebut saya makhluk.
Berani sebut saya mahal.
Karena kamu bukan manusia.
Kamu.
Bagaimana mami kamu diperlakukan sama makhluk ini.
Sudah mau mengantar Asma.
Abah tidak bisa berbuat banyak selain mengantar si Asma ke kamu.
Supaya kamu lebih akrab lagi.
Abah bisa melakukan apa saja.
Aja kalau sampai terjadi sesuatu sama si Asma.
Ya, kasih tahu mereka nih.
Aduh, si Alda asma.
Alda itu Abah tahu membenci kamu.
Tapi Alda itu masih anak Abah.
Jadi kamu tidak boleh benci sama orang.
Asma teh nggak pernah benci sama siapa-siapa.
Abah. Kan
kalau tidak abah akan benci sama siapa siapa
Kalau kebencian itu menghancurkan kita.
Ya.
Abah jalan dulu.
Tuh, jagain Abah.
Dia pikir Mami tembok ada di sini.
Dead. Udah, Mama. Udah pergi. Udah.
Minggir.
Kamu sengaja mau bunuh anak saya, ya?
Mas Kevin tidak apa-apa. Minggir!
Jangan masuk.
Buat apa kamu kasih perhatian sama perempuan ini?
Perempuan ini sudah mencelakakan kamu, tahu nggak?
Papi jadi khawatir kalau membiarkan kamu berdua sama si Asma.
Belum puas? Belum puas kamu mencelakakan anak saya?
Masih mau terus?
Ibu Mami, saya tidak sengaja. Alah.
Sengaja gimana?
Cuman kamu yang ada di dalam kamar ini. Kalian berdua.
Mami denger dulu.
Enggak, kamu dengerin Mami.
Kamu nggak pernah mau dengerin Mami.
Perempuan sial ini.
Baru mencelakakan kamu.
Kalau sampai suatu saat dia berhasil membunuh kamu gimana?
Kamu gak punya hak untuk bicara.
Saya sama sekali nggak percaya lagi sama kamu.
Kamu keluar dari rumah saya.
Sebelum ada yang benar-benar mati di rumah ini.
Keluar, saya bilang.
Dia bilang apa? Musibah sampai kamu lumpuh.
Enak di dia, nggak enak di kita semua ini.
Kenapa Asma selalu salah, Mama?
Asma nggak pernah niat nyakitin siapa pun, Oma.
Asma nggak tahu mesti apa lagi, Oma.
Asma, apa pun yang terjadi, kamu harus kuat ya.
Mungkin ini cobaan buat kamu dan Kevin.
Niat baik Asma kan selalu berakhir buruk.
Berbuat baik itu tidak semudah berbuat buruk.
Karena setan selalu menghambat niat baik kita.
Dan mendukung semua perbuatan buruk.
Supaya tenang, kamu sholat dulu, Ki.
Lalu sholat istikharah.
Memohon petunjuk Allah ya.

ayo teman teman donk
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.